Mas Ganjar Pranowo.
Kelihatan Pak, rambutnya tambah putih Pak.
Kening mulai berkerut, Pak, itu.
Itu nggak dibuat-buat, Pak, alami itu, Pak.
Sebagaimana tanda-tanda dari Bapak Presiden.
PAN awalnya terlihat mesra dengan Ganjar Pranowo.
Sedang Ketua Umum Golkar Airlangga Hartarto tetap kekeh jadi capres.
Tapi itu dulu.
Kini bersama PKB, kedua partai itu malah merapat dan mendeklarasikan Prabowo Subianto.
Sebagai calon presiden 2024.
Melakukan deklarasi di Museum Proklamasi.
Minggu siang, baik Airlangga dan Zulkifli Hasan.
Membeberkan alasan merapat ke koalisi PKB Gerindra.
Tidak lain tidak bukan karena Bapak Jenderal Letnan Jenderal.
Pak Prabowo Subianto lahir dari rahim Partai Golkar.
Oleh karena itu, beliau selalu mengikuti berbagai kegiatan di Partai Golkar.
Tidak diragukan lagi.
Kenapa Partai Amanat Nasional mengambil keputusan itu, saudara?
Kami sudah 10 tahun.
Dengan Pak Prabowo.
Kalau tinggal sedikit, kenapa tidak sabar? Gitu.
Kami meyakini perjuangan 10 tahun itu akan tuntas, Pak.
Karena kita hari ini sudah bersama-sama dengan Gus Muhaimin Iskandar. Prabowo mengaku terharu dengan dukungan dua partai.
Politik Adi Praitno menilai merapatnya.
Ade menduga ada sosok kekuatan politik.
Yang lebih besar hingga munculnya.
Deklarasi PAN dan Golkar kepada Prabowo.
Ini tentu hanya menjadi konsumsi elit.
Menjadi konsumsi segelintir orang.
Apa yang sebenarnya membuat Golkar dan PAN itu
Mengubah pilihan politiknya begitu cepat.
Yang saya sebut tidak ada angin.
Dan tidak ada hujan.
Pasti ada kekuatan politik yang cukup luar biasa.
Yang determinan, yang bisa dalam tanda kutip.
Membisikkan, memberikan satu fatsun politik.
Supaya Golkar dan PAN ini segera memberikan.
Menyatakan dukungan politiknya kepada Prabowo Subianto.
Nah, soal siapa kekuatan besar itulah.
Wallahu alam bisawab, saya tidak bisa menebak.
Lantas, apakah sosok kekuatan politik besar itu?
Adalah panglima tertinggi.
Seperti yang disampaikan oleh Ketua Umum PAN,
Zulkifli Hasan pada Februari lalu.
Dan ini ada Pak Ganjar, ada Pak Erick, Pak. Ini, Pak.
Kelihatannya harmonis, Pak. Iya.
Tapi jangan lupa sebagai panglima perang.
Kita tunduk taat kepada perintah Pangti.
Jadi terserah Bapak.
Meski begitu, dalam dukungan kepada Prabowo,
Zulhas menegaskan tidak ada arahan.
Atau campur tangan dari Presiden Joko Widodo.
Perjuangan kok memutuskan dengan Pak Prabowo tadi.
Apakah sudah ada?
Persetujuan Pak Jokowi.
Dari Presiden tidak ada arahan.
Jadi ini putusan kita bersama bareng-bareng.
Ya. Jadi sama sekali tidak ada arahan dari Pak Jokowi.
Dengan kehadiran PAN dan Golkar,
Kini sudah ada tiga partai koalisi pemerintahan Joko Widodo.
Yang mendukung Prabowo Subianto.
Tim Liputan CNN Indonesia.